Sementara untuk mengantisipasi praktek money politik pada pilkada serentak di Jawa Timur.
Polda Jawa Timur membentuk Satgas Money Politik.
Tugas pokok Satgas adalah menyelidiki dan melakukan operasi tangkap tangan kepada para pelaku money politik.
Mencuatnya isu money politik di Pilkada serentak di Jawa Timur nanti.
Membuat Polda Jawa Timur membentuk Satgas Money Politik.
Satgas ini nantinya akan bertugas melakukan penyelidikan di lapangan saat proses pilkada serentak di Jawa Timur berlangsung.
Nama anggota dari Polda Jawa Timur sudah diajukan ke Kapolri untuk mendapatkan persetujuan dan segera bertugas di Satgas ini.
Nantinya selain menyelidiki, Satgas ini juga punya kewenangan melakukan operasi tangkap tangan pada setiap pelaku praktek money politik.
Jika ada temuan pelaku money politik akan diserahkan kepada penegak hukum terpadu yang terdiri dari kejaksaan.
Kepolisian termasuk Badan Pengawas Pemilu.
Dan jika ditemukan adanya unsur pidana, maka pihak kepolisian akan memprosesnya secara hukum.
Dalam pilkada serentak nanti,
Polda Jatim juga akan mengerahkan personel secara maksimal.
Hal ini dilakukan selain antisipasi praktik money politik.
Juga untuk mencegah adanya intrik politik di daerah-daerah lawan.
Satu di antaranya persoalan adanya TPS fiktif saat pemungutan suara.